Tolong, Mas, Mas, jangan, Mas.
Jangan halangi saya, Pak.
Mas, jangan masuk.
Justru ini berita bagus dong buat kita.
Naura pasti mau pamit kan sama kita?
Biasalah Naura suka sok-sok sopan gitu.
Mau ke kampung doang pakai pamitan segala.
Ya udah, Pak.
Suruh masuk aja biar cepet.
Sebentar lagi Laura akan mengangkat kakinya dari Jakarta.
Terus gak ada lagi yang bisa ganggu aku.
Setelah Naura pergi, kita akan bereskan masalah lainnya satu persatu.
Karena kalau nggak ada dia, semuanya akan lebih mudah.
Kapan rencananya kamu akan berangkat meninggalkan Jakarta, Naura?
Saya justru ke sini untuk mengembalikan uang dan ceknya, Bu.
Kamu mau balikin apa lagi?
Jangan bilang kalau kamu gak jadi pergi dari Jakarta.
Ini uang.

kepada pilihan korupsi yang sangat penting

dan antara mereka

Tapi masih gak tau terima kasih juga.
Kapan lagi kau bisa dapat uang sebanyak ini?
Songong banget gak mau nerima uang sebanyak ini.
Saya kasih uang sama kamu itu.
Untuk keselamatan kamu sendiri.
Apa yang suami saya akan lakukan sama kamu.
Kalau dia tahu semua ini.
Ini kamu malah balikin lagi.
Saya akan terima.
Apa pun yang akan terjadi.
Tapi maaf, saya nggak bisa pergi dari sini.
Kamu minta saya lebih keras lagi sama kamu.
Banget kamu jadi perempuan.
Kinta, bawa dia.
Saya mau dibawa ke mana?
Diam gak kamu?
Saya mau dibawa ke mana?
Laura.
Bu! Bu! Satpam!
Dilarang masuk rumah ini.
Karena Pak Samsul sudah melarang seluruh anggota Pak Hutomo.
Mau masuk rumah ini.
Tapi saya mau masuk, Pak. Tolong.
Jangan halangi saya, Pak.
Mas, jangan.
Pintu rumah kebuka.
Ini pasti ada sesuatu.
Mas Arka, tolong Mas keluar, Mas. Mas.
Tolong keluar, Mas.
Jangan masuk, Mas.
Nanti saya bisa dipecat, Mas.
Kalau enggak gue laporin lo ke polisi.
Bang, di mana Tante Aruni?
Kinta juga di mana?
Saya nggak tahu, Mas.
Tadi saya keluar beli makanan sebentar.
Begitu saya balik, ibu udah nggak ada.
Kalau Rey di mana?
Gue betul-betul gak nyangka.
Ternyata selama ini mama menyimpan banyak rahasia.
Dan gimana kalau ternyata.
Mama memang punya hubungan khusus dengan ayahnya Naura di masa lalu.
Gue lagi di rumah lo nih.
Emangnya ada apa, bro?
Cuman pas gue masuk ke rumah lo itu gak ada orang sama sekali.
Tante Aruni nggak ada.
Kinta juga gak ada.
Cuma satu sih yang gue lihat.
Gue lihat ada satu vas gitu pecah.
Gue tuh takut Naura diapa-apain sama nyokap lo sama Kinta.
Naura kan tadi sama gue.
Abis itu dia ke rumah.
Lo yakin, Kak?
Gue belum yakin sih.
Gue balik sekarang ya.
Yaudah, gue tunggu ya.

tolong boleh mak
Boleh aja, Naura.
Kalau kamu mau keluar dari sini.
Kamu harus membuat surat pernyataan.
Yang isinya adalah kamu menyatakan.
Akan meninggalkan Jakarta selama-lamanya.
Dengan membawa cek senilai 500 juta rupiah.
Untuk memulai kehidupan baru.
Dan kamu juga menyatakan bahwa
Kamu akan melupakan Arka untuk selamanya.
Dan semoga Arka bisa melupakan kamu.
Saya gak bisa ngelakuin semua itu.
Bu, tolong lepasin saya, Bu.
tolong lepasin saya dari sini

Pak!
Biar kamu sadar sama situasi ini, tau gak?
Kamu akan terus dikurung di sini.
Sampai kamu mau membuat dan menandatangani surat pernyataan itu.
Kamu mau dikurung di sini selamanya, hah?
Naura, kamu jangan buang-buang waktu saya.
Dan jangan pancing kemarahan saya sama Kinta.
Apa susahnya sih ngikutin keinginan kita?
Kamu tinggal bikin surat pernyataan itu.
Kamu pikir bakal ada orang yang nyelamatin kamu sekarang di sini, ha?
Gak ada yang tahu kalau kamu di sini.
Kamu buat dan tanda tangani surat itu.
Saya nggak bisa dan saya nggak mau bikin surat itu.
Kurang ajar kamu ya.
Tadi Naura ada telepon atau ada kabar?
Naura belum telpon dan nggak ada kabar juga.
Duh, gimana ini?
Aku takut kalau terjadi apa-apa di rumah Pak Samsul.
Ya Allah, lindungi Naura ya Allah.
Ada apa ini?
Kak, lo bener banget, Kak.
Di depan ada vas pecah.
Dan itu adalah vas kesayangan nyokap gue, Kak.
Jadi nggak mungkin rasanya kalau nyokap gue pergi gitu aja.
Ngeliat vas kesayangannya pecah.
Kecuali dia punya keperluan yang penting.
Membawa Naura dengan cara paksa.
Gue ngerasa ada sesuatu yang aneh di rumah ini.
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
Dan gue juga ngerasain itu.
Rumah gue ini gak pernah kosong, Kak.
Dan setahu gue juga nyokap sama Kinta hari ini gak ada acara.
Berarti mereka sekarang ada di dalam.
Mereka pasti lagi mau cari Naura, Ma.